Bupati Labuhan Batu, Sumatera Utara terjerat operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam penangkapan ini KPK juga mengamankan 5 orang lainnya.
Seperti dilansir detik.com, Bupati Labuhan Batu, Sumatera Utara, Pangonal Harahap ditangkap dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK Selasa kemarin.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, penangkapan dilakukan di dua tempat, Jakarta dan Labuhan Batu.
KPK juga mengamankan barang bukti transfer uang ratusan juta rupiah.
Saat ini Bupati Labuhan Batu sudah dibawa ke gedung KPK untuk dilakukan pemeriksaan.
Sedangkan pihak lain yang ikut ditangkap di Labuhan Batu dibawa ke Medan.
Diduga suap terkait OTT ini terkait proyek di Dinas PUPR.